Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Di tengah upaya meningkatkan cipta lapangan kerja dan iklim investasi di Indonesia yang lebih baik,
Upaya pemerintah melahirkan Omnibus Law.
Ketenagakerjaan masih menuai kekhawatiran atas perlindungan terhadap pekerja.
Regulasi yang bertujuan untuk memudahkan kelancaran investasi dan izin usaha ini.
Dinilai tertutup dan tidak mengutamakan elemen masyarakat, yaitu serikat pekerja.
Enam alasan disampaikan oleh Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Said Iqbal terkait Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Di antaranya penghapusan upah minimum dengan sistem upah per jam.
Pengaturan pesangon, perizinan outsourcing, dan kontrak tanpa batas untuk semua jenis industri.
Perekrutan tenaga kerja asing, penghapusan jaminan pensiun, dan kesehatan buruh.
Serta penghilangan sanksi pidana bagi pengusaha yang melanggar aturan ketenagakerjaan.
Semua poin tersebut dinilai berpotensi merugikan pekerja.
Iqbal juga menyatakan.
Klaster ketenagakerjaan dalam Omnibus juga seharusnya berisi perlindungan terhadap tenaga kerja.
Serta melibatkan serikat pekerja.
Ini undang-undang orientasinya apa?
Kalau dia di klaster dari 11 klaster-klaster ketenagakerjaan.
Harusnya kan melibatkan teman-teman serikat buruh.
Saya ILO Governing Body, pengurus pusat International Labour Organization berkantor di Jenewa.
Badannya PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Itu lazim kalau di sebuah negara industri.
Kalau dia punya produk undang-undang tentang investasi.
Pasti diiringi produk undang-undang perlindungan tenaga kerja.
Selalu begitu, seluruh dunia.
Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja atau Cilaka begitu.
Sejatinya adalah senjata pemerintah untuk mendorong investasi dan pertumbuhan tenaga kerja di Indonesia.
Namun celakanya mayoritas kaum buruh malah menolak kehadiran undang-undang sapu jagat tersebut.
Karena dianggap berusaha mendorong investasi namun tidak menuliskan aturan yang jelas bagi perlindungan kaum buruh.
Dari Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini bahkan disinyalir bisa memberikan sanksi pemecatan bagi kepala daerah.
Kita bahas dengan narasumber yang masih bersama saya, Mbak Wiwi dan juga Bang Nyarwi.
Kalau buruh menyatakan Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini syarat dengan kepentingan pihak-pihak tertentu.
Tidak mengedepankan perlindungan terhadap kaum buruh.
Begitu Anda melihatnya bagaimana, Bang Nyarwi?
Ya, persepsi seperti itu dari kalangan serikat buruh itu wajar.
Memang sudut pandang dari pekerja.
Karena regulasi ini kan ya jujur saja yang mendorong kan pemerintah.
Walaupun soal nama singkatannya, saya suka dengan namanya, tapi singkatannya saya agak terganjal.
Cipta lapangan kerja bagus, tapi cilaka itu yang kita tidak berharap itu jadi cilaka gitu.
Maksud saya adalah begini, kira kira buruh ini kan punya harapan.
Ya, bahwa ada akomodasi ya, misalnya soal gaji, tidak hanya isu UMR ya, tapi kenyamanan dan lain-lain.
Nah, cuma di Indonesia secara umum ya kita lihat ya yang namanya partai politik.
Kalau kita bicara regulasi institusi politik kan pintunya partai politik yang paling utama.
Dan partai politik ada di parlemen untuk merumuskan regulasi.
Partai yang secara spesifik concern kepada buruh itu tidak ada, jujur saja di Indonesia.
Mungkin Mbak Wiwi bisa klarifikasi.
Oleh karena itu harus ada partai buruh.
Ya itu salah satu diskusi lain.
Tapi itu tidak ada. Pernah dicoba misalnya yang isu isu kayak PRD dulu dan lain lain.
Tapi dianggap yang isu advokasi buruh adalah komunis dan di stigma negatif seperti itu. Padahal buruh perlu mendapatkan.
Advokasi seperti ini. Nah, seandainya isu serikat buruh, sorry, organisasi serikat buruh itu eksis.
Itu rata rata terafiliasi menempel di masing masing partai.
Saya melihat semua partai ada sebenarnya, dari semua partai lah itu mengakomodasi itu.
Nah, hanya saja karena sifatnya tempelan, maka tidak punya daya dorong yang kuat.
Ketika proses regulasi seperti Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini, kemudian dia bisa menyuarakan poin-poin itu di parlemen.
Nah, dampaknya ya apa?
Kalau misalnya partai partai yang ada itu dalam tanda petik tidak katakanlah mendengarkan atau mengakomodasi apa apa yang diinginkan.
Maka tentu saja apa yang didorong oleh pemerintah melalui omnibus ya versi atau cita rasa dari pemerintah.
Pemerintah juga wajar berpikir seperti itu. Kenapa?
Karena kita dalam kondisi global ekonomi yang tidak bagus juga.
Dan tentu yang diharapkan apa? Investasi.
Yang diharapkan apalagi misalnya pertumbuhan ekonomi di situ.
Nah, siapa pelaku utama di sana? Pengusaha.
Nah, pada akhirnya ya pemerintah dihadapkan pada pilihan yang sulit.
Memberikan kenyamanan berlebihan pada pengusaha atau sisi lain juga mengurangi kenyamanan buruh.
Atau bahkan dalam tanda petik mengurangi hal yang menjadi dasar burden.
Ini dilema yang tentu saja juga harus dicarikan solusinya.
Tapi saya juga melihat begini, Bung Aldi ya.
Tentu tidak arif juga bagi pemerintah misalnya kalau sekedar ini seperti menciptakan karpet merah ke pengusaha.
Tentu orientasi itu juga.
Juga dari kalangan serikat buruh ya.
Nah, tetapi mungkin ada titik temu pada sisi mana di mana ada trade off yang bisa disepakati.
Bahwa buruh juga mungkin kita sama sama nih butuh kondisi ekonomi kita bergerak.
Pertumbuhan juga bergerak sehingga ada semacam komitmen juga dari pemerintah untuk sama sama.
Katakanlah memberikan perlindungan dan lain lain kepada buruh.
Tapi sisi lain juga ada semacam komitmen juga untuk sama sama ikut menumbuhkan misalnya sektor industrialisasi.
Apa yang digenjot dan lain-lain.
Ini menurut saya juga butuh hal yang untuk bertemu di situ.
Oke, ada ruang begitu ya untuk para pengusaha dan buruh dan juga pemerintah untuk kemudian menemukan solusi yang saling menguntungkan.
Satu sama lain. Mbak Wiwi.
Ini dikatakan bahwa kalangan buruh sempat mengatakan bahwa ini kalangan pengusaha diundang.
Begitu dalam penyusunan draft rancangan Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini.
Tapi kaum buruh kemudian yang menjadi sektor inti sebetulnya ya dari dunia usaha ini tidak dilibatkan.
Anda melihat keabsenan buruh ini bagaimana?
Kenapa mereka jadi absen kan gitu ya.
Jadi menurut saya kan harus segitiga itu dibangun dengan proper gitu ya.
Itu state, society gitu ya, ada pemodal, ada masyarakat, dalam hal ini ada negara kan gitu.
Bagaimana membangun itu secara balance.
Artinya kalaupun esensi dari Omnibus Law itu adalah sebetulnya melakukan harmonisasi dari berbagai peraturan yang ada.
Untuk memudahkan, untuk apa ya?
Mengakselerasi gitu ya pembangunan khususnya Indonesia di daerah dan sebagainya.
Nah, kalau itu tujuannya kan bukan lalu mengenakkan yang satu tidak mengenakkan yang lain.
Atau bahasanya CNN adalah mencelakai kan gitu ya.
Yang satu untung, yang sini dicelakai kan gitu.
Tidak boleh seperti itu tidak balance.
Artinya kalaupun gitu ya, ini supaya tidak ada resistensi dari buruh gitu ya.
Dari tentu komunitas buruh.
Jangankan ada omnibus.
Tidak ada omnibus law aja mereka juga resisten terhadap kebijakan kebijakan itu.
Oleh karena itu ya harus diyakinkan bahwa pemerintah juga mengakomodasi suara dari buruh.
Jadi kalaupun tidak ketemu katakan gitu ya.
Pengusaha merasakan keberatan dengan kebijakan yang terlalu mengakomodasi kaum buruh ini.
Tentunya diberikan apa ya, semacam.
Ruang itu untuk.
Kemarin juga DPR mengatakan akan memberikan ruang tersebut begitu bagi.
Kalau ruang itu tidak diadakan gitu ya.
Ini akan ada resistensi yang tidak bagus.
Mungkin satu lagi singkat saja.
RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini juga ternyata.
Ada spekulasi dulu yang berkembang ini bisa melakukan pemecatan terhadap pemerintah.
Dalam hal ini pemerintah daerah, kepala daerah begitu.
Anda ada pendapat?
Ini ya, jadi kalau ini saya harus menggarisbawahi dulu.
Bahwa pemerintah nasional melalui Kemendagri itu melakukan binwas.
Menurut undang undang itu.
Binwas itu adalah bimbingan atau pembinaan dan pengawasan terhadap seluruh provinsi yang ada di Indonesia ini.
Provinsi melakukan binwas ya, kepada kabupaten kota yang ada di wilayah masing masing.
Ada hubungan antar jenjang pemerintahan yang dalam hal ini sifatnya sinergis.
Dan harus harmonis.
Jangan sampai yang dulu itu kan kita memperbaiki atau merevisi undang undang pemerintah daerah.
Untuk menguatkan peran gubernur, peran provinsi.
Karena peran provinsi atau gubernur itu sebagai buffer atau sebagai perpanjangan tangan dari pemerintah nasional.
Jadi kalau dia diberikan kepastian, ketidakpastian dengan cara nanti dipecat atau dicopot dan sebagainya.
Padahal menurut undang undang itu ada katakan langkah langkah yang sekuen.
Untuk memberhentikan dan sebagainya.
Jadi berikan kepastian, jangan menimbulkan uncertainty.
Intinya kan undang-undang ini agar tidak ada tumpang tindih begitu.
Mungkin Bang Nyarwi menambahkan sedikit saja.
Ya begini, kepala daerah itu yang terpilih secara langsung, elected official.
Itu kan punya legitimasi politik.
Dan mekanisme pemecatan itu kan berdasarkan ada regulasi.
Misalnya dia melanggar aturan dan lain lain.
Kalau misalnya itu mau dikatakan bagian dari indikator untuk pemecatan.
Tentu regulasi itu harus dasarnya kuat. Kalau misalnya.
itu harus berdasarnya kuat
Yang ada saya kira.
Artinya itu nyambung dengan omnibus law ini bukan sekedar cipta lapangan kerja yang terkait.
Tetapi bahkan tata pemerintahan dan pemilihan kepala daerah di situ. Dan.
Ini rembetannya panjang, ini linknya panjang.
Itu menurut saya juga harus disinkronisasi semua.
Kalau tidak ya artinya ada tabrakan juga yang itu akan menyulitkan pada mekanisme tafsir.
Dan hingga saat ini kita juga masih menunggu begitu draft utuh dari Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini.
mungkin pekan depan kita sudah mencari yang lebih berkualitasnya

Mbak Wiwi juga Bang Nyarwi, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda berikut, tetap bersama kami.